Jumat ini menjadi momen pertama ibadah bersama yang digelar warga korban gempa Aceh.
Ratusan korban gempa menggelar sholat Jumat di depan Masjid At-Taqarrub, Trigadeng, Pidijaya.
Masjid At-Taqarrub roboh akibat gempa.
Warga menunaikan salat Jumat beralaskan terpal yang dilapisi sajadah.
Beberapa penutup tenda milik Kementerian Sosial dibuka untuk melindungi sebagian warga dari panas.
Momen salat Jumat ini dijadikan ajang saling memberi dukungan bagi korban gempa.
Dalam khotbahnya, Khatib berpesan agar warga bangkit dari cobaan bencana alam ini.
Salat Jumat berlangsung kusyuk.
Seusai salat Jumat, warga bersalaman.
Para warga berharap pemerintah membantu membangun kembali masjid dan rumah mereka.